Kali ini kita akan ajak Anda mencicipi menu berkuah dari Sulawesi Selatan.
Apalagi kalau bukan Coto Makassar.
Makanan berbahan dasar daging sapi ini selalu jadi pilihan bagi pecinta kuliner.
Salah satunya Coto Makassar yang berada di kawasan Senen, Jakarta Pusat ini.
Sejak 1995, Samsul Awing berjualan coto Makassar.
Kalau bumbu utamanya coto itu lengkuas, serai, kacang, ketumbar.
Banyak banyak, kalau mau dihitung semua ada 40 macam bumbunya itu.
Tak lengkap rasanya menyantap coto Makassar tanpa ketupat atau buras serta es pisang ijo.
Sepertinya Sulawesi Selatan memang tak habis menawarkan menu lezat berbahan daging sapi.
Sop konro Karebosi di kawasan Kelapa Gading ini bisa jadi pilihan Anda.
Sop konro menggunakan iga sapi sebagai bahan utamanya.
Ditambah beragam rempah lezat dalam campuran kuah sopnya.
Selain sup, di sini kita juga bisa mencoba iga bakar yang disajikan dengan sambal kacang.
karena syarat akan rempah rempah seberatnya

Mulai lengkuas, ketumbar, merica, bahkan cengkeh.
Ini cocok sekali membuat tubuh Anda hangat.
Terutama di saat musim hujan seperti saat ini.
Sop Karebosi ini merupakan cabang dari Makassar yang sudah berjualan sejak 1968 di kawasan lapangan Karebosi.
Enggak ada spesial sih ya.
Bumbu dapur aja.
Direbus selama 6 jam.
Nah, jika Anda ingin mencoba variasi menu makanan di saat musim penghujan seperti saat ini,
Menu asal Sulawesi Selatan yang kaya rempah dan berkuah mungkin bisa jadi pilihan Anda.
Yudi Yudawan, Devi Fitriani, Jakarta.